Ratusan rumah di perumahan Total Persada, Kecamatan Periuk, Kota Tangerang, Banten masih direndam banjir.
Banjir memaksa warga mengungsi di Gor Total Persada Tangerang.
Seperti apa kondisi di pengungsian saat ini?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Heranof Al Bashir.
Heranov, bagaimana situasi di pengungsian? Makin bertambahkah jumlah pengungsi hingga malam ini?
Hingga sore ini atau malam ini, Eva bisa catat ada 450 kepala keluarga.
Yang masih mengungsi di GOR Total Persada yang terletak di Kelurahan Gembor, Kecamatan Priuk, Tangerang, Banten.
Jika tadi sebelumnya jumlah yang mengungsi di sini sebelumnya adalah kurang dari 400, sekarang sudah menjadi 450 kepala keluarga.
Ada 261 rumah yang terendam banjir, artinya ada 1.000 kepala keluarga.
Tersebar di tiga titik, yaitu di RW 7, RW 8.
Dan RW 9, data yang kami terima dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah setempat.
Dan saat ini ketinggian air di sini masih bervariasi dari 100 hingga 200 cm.
Artinya warga masih bertahan di posko pengungsian, ada 3 titik.
Pertama di tempat saya melaporkan saat ini di GOR Total Persada, kemudian ada di Posyandu Alamanda.
Sebanyak 365 kepala keluarga yang
Masih bertahan di sini.
Namun masih ada yang mengungsi, ada juga warga yang masih bertahan di lantai 2 rumah mereka.
Mereka enggan untuk mengungsi karena harus menjaga keamanan barang-barang.
Padahal para pihak keamanan di sini sudah berjaga sekitar 50 hingga 65 personil dari Brimob.
Dan apa saja yang akan dibutuhkan oleh para pengungsi di sini, saya langsung ngajak berbincang dengan salah satu pengungsi di sini dari RT 7 RW.
Bu Rosmiati. Bu, selamat sore.
Ya, selamat sore. Ya.
Mengenai pengungsi di sini Bu, apa saja yang dibutuhkan?
Tadi saya mendengar masih membutuhkan obat-obatan dan makanan.
Tapi dapur umum sendiri bagaimana di sini?
apakah sudah tersedia atau belum
Umum baru persiapan, mungkin besok baru dimulai.
Kalau makan sih ada dari pagi juga ada.
Minum juga ada cukup.
Tapi saya dilihat di sini banyak sekali yang masih tertidur dan istirahat.
Apakah ada yang
Menderita sakit atau bagaimana?
Ya, sebagian kecapean kali ya.
Namanya kita kan namanya hujan banjir dadakan ya.
Biasanya kan Februari gitu.
Ini bulan ini baru Desember udah mulai ini.
Jadi orang tanpa inian gitu serempak kecapean.
Informasi yang saya terima ini banjir diakibatkan oleh hujan yang mengguyur sejak semalam dan tanggul yang tidak bisa menahan debit air di sini.
Apakah ini kerap kali terjadi satu kali setahun atau bagaimana Bu di sini?
Ya, belum.
Tergantung curah hujannya ya.
Kalau curah hujannya deras ya bisa sekali, dua kali, tiga kali mungkin juga.
Tahun-tahun kemarin juga begitu.
Antisipasinya seperti apa dari pemerintah setempat, Bu?
Antisipasinya ya kayak apa namanya tuh, apa namanya, pompa air sudah ada buat ini.
Cuman tergantung dari derasnya air Cisadane.
Kalau di sana penuh ya otomatis walaupun kita ini tetap aja lambat gitu kan.
Ini kan kadang-kadang air ini kan air apa namanya, air kiriman kan dari Bogor, dari Ciledug.
Bukan dari ini aja gitu.
Bukan dari Tangerang aja.
Sampai kapan akan bertahan di pengungsian ini, Bu, kira-kira?
Ya, sampai surut gitu.
Sampai kira-kira ini udah bersih gitu.
Air udah turun, udah ini kita bisa tinggal di sini.
Barang-barang sempat diselamatkan sejak semalam atau bagaimana?
Ibu bersama siapa di sini, Bu?
Ya, sebagian ada yang.
Bisa di ini, ada yang enggak.
Karena terburu-buru harus terlalu cepat gitu.
Hari ini hari Senin, hari pertama bekerja di hari biasa gitu Bu.
Apakah ini mengganggu pekerjaan Ibu mungkin berdagang atau bagaimana, Bu?
Ya kalau istilahnya yang namanya anak sekolah ya terganggu ya.
Karena arus kan harus muter jalan jauh gitu.
Anak-anak diliburkan oleh pihak sekolah?
Ada rekomendasi dari RT.
Tapi dari pihak sekolah mah tidak libur.
Cuman kalau memang banjir ya kita kasih surat.
Aja dari RT setempat sama kelurahan setempat gitu.
Kalau Bapak bekerja, Bu?
Wira swasta serabutan.
Terima kasih Bu Resmiati atas waktunya dengan CNN Indonesia.
Selamat sore, Bu.
Demikian Eva perbincangan saya dengan Ibu Rosmiati yang tadi mengeluhkan.
Banjir yang mengenangi rumah mereka ini.
Berdampak terhadap perekonomian.
Kemudian juga sekolah harus diliburkan.
Dan minta izin rekomendasi.
Dari pihak rukun tetangga atau RT setempat.
Agar tidak bisa masuk sekolah.
Demikian, kembali ke Anda di studio.
Artinya ini adalah banjir yang tahunan terjadi begitu ya.
Semoga kita harapkan ada siasat atau strategi dari pemerintah setempat.
Supaya ini tidak menjadi agenda rutin tahunan.
Heranov Al-Bashir melaporkan langsung dari Tangerang, Banten.